Datangnya bulan suci Ramadan telah dinantikan seluruh umat muslim di dunia.
Sidang Isbat menjadi penentu awal Ramadan dengan terlihatnya hilal melalui pengamatan di beberapa titik Indonesia.
Jangan lewatkan Breaking News, Sidang Isbat Penetapan 1 Ramadan 1442 Hijriah.